PDI Perjuangan akan mengumumkan 4 pasangan calon gubernur dan wakil gubernur di Provinsi Sumatera Utara, Jawa Tengah, Lampung, dan Papua pada Kamis besok.
Menjelang pengumuman nama mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat digadang-gadang menjadi calon gubernur Sumatera Utara.
PDIP mengaku mempertimbangkan nama Djarot sebagai calon gubernur Sumatera Utara karena menilai rekam jejaknya yang bersih selama menjadi kepala daerah di Blitar dan DKI Jakarta. Semangat selalu. Siapa Pak?
PDIP mencari sosok cagup yang bersih setelah menggelar dialog dengan tokoh masyarakat di Sumatera Utara.
Elit Banteng Moncong Putih ini mengisyaratkan akan memasangkan Djarot Saiful Hidayat dengan pengusaha Sihar Sitorus sebagai calon wakil gubernur.
Sementara Jarod meminta masyarakat untuk bersabar menunggu pengumuman resmi dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Djarot mengaku siap jika akhirnya diusung sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Nama-nama itu muncul, ada berbagai kombinasi.
Karena tema kita kan namanya gubernur ini kepanjangan tangan pemerintahan pusat.
Gubernur ini menjalankan tugas-tugas menjaga keindonesiaan kita, mempercepat pembangunan, mendorong daerah-daerah mana yang masih tertinggal, melakukan koordinasi yang lebih intens dengan Presiden.
Tapi keputusan nanti akan kami ambil dan kemudian mempertimbangkan banyak aspek.
Semangat baru. Siap apa? Sumatera Utara bersama dengan Pak Sihar. Belum. Tunggu besok ya.
Mas Haryanto. Pak ya? Apa? Siap nggak?
Kalau itu perintah ya pasti siap dong.